Ada yang berbeda dari gerobak jualan milik Praptining.
Robot kecil yang membantu Praptining berjualan telur dadar mini menarik perhatian yang melihatnya.
Robot yang diberi nama Egg Filling Robot ini merupakan karya seorang pemuda lulusan sebuah SMK negeri di Purworejo, Jawa Tengah.
Pemuda bernama Agung Budi Wibowo tak lain merupakan anak bungsu Praptining.
Agung mengaku awalnya hanya ingin membantu sang ibu berjualan.
Praptining memiliki gangguan penglihatan sehingga ia kesulitan menuangkan adonan telur ke loyang yang panas.
Awal pertama saya bilang, "Bu, mau tak buatin," gitu.
Ya beliau mendukung, oh ya udah silakan dibuat.
Tapi ibu nggak bisa memberi dana dulu gitu.
Saya nabung dulu lah.
Akhirnya bisa terrealisasi kemarin.
Terus robotnya jadi.
Akhirnya respon ibu senang.
Ya bahagialah gitu.
Agung mempelajari cara membuat robot secara otodidak melalui YouTube.
Dengan modal 1,5 juta rupiah, ia berhasil merangkai berbagai komponen penggerak robot.
Praptining pun mengaku senang dan merasa terbantu dengan robot ciptaan putranya.
Bahkan, dagangan telur dadar mini yang ia geluti selama satu
Setengah tahun belakangan jadi semakin laris.
Anak-anak pada suka ya, Bu ya?
Ya, Mas, suka.
Pakai robot jadi daya tarik gitu ya, Bu?
Nggih, katanya keren-keren banget. Kan dia kan suka mencet-mencet sendiri.

Praptining biasa menjajakan dagangannya di salah satu madrasah ibtidaiyah di daerahnya.
Anak-anak yang membeli telur dadar mengaku senang dan tertarik melihat robot yang menemani Praptining berjualan.
Heri Sugiyarto, Purworejo, Jawa Tengah.